Kawasan Kya-Kya di Jalan Kembang Jepun dipercantik. Beberapa persiapan sarana dan prasarana tengah
Diselesaikan Pemkot, mulai pengecatan gapura Kya-Kya, pemasangan lampion, penambahan lampu.
Penerangan jalan serta pemasangan ornamen lain bernuansa kampung pecinan. Dalam waktu dekat,
Pemerintah Kota Surabaya akan mengadakan Car Free Night di lokasi tersebut. Kawasan yang akan
Disulap untuk menghadirkan nuansa pecinan itu sepanjang kurang lebih 1 km. Beberapa
Warga yang biasa bekerja di kawasan ini mengaku gembira dengan rencana Pemkot, sebab daerah Kya-Kya.
Ini merupakan kawasan niaga yang aktif pada pagi hingga sore hari. Namun jika malam tiba,
Kawasan tersebut sepi dan cenderung tidak dilalui orang. Kalau menurut aku sih ini.
Apa namanya, kalau ada Car Free Night itu aku pasti senang lah ya, karena apa? Nanti akan.
Banyak ya, kita kan biasanya kalau di sini kalau malam kan nggak terlalu rame. Nah, ini sekarang.
Udah mulai banyak tuh kayak lampion-lampion apa gitu kan, suasana pecinannya tuh oke banget.
Gitu loh. Nah, nanti pasti bakal rame juga, nanti kan infonya kan mau banyak kulineran. Nah, ini kan.
Nanti akan makin banyak lah. Jadi kita sangat senang sekali dengan program Pemkot Surabaya.
Karena terus terang ya, kawasan Kembang Jepun ini sebenarnya adalah salah satu kawasan heritage.
Yang ada di Surabaya sejak Surabaya ada itu adalah kawasan heritage pertama kali adalah.
Di kawasan Kembang Jepun ini begitu. Nah, sayang sekali kalau di sini malam hari memang agak sepi.
Jadi kemungkinan kalau ada event seperti Car Free Night, insya Allah akan meramaikan kawasan ini.
Selain bisa menghidupkan kegiatan perekonomian di wilayah tersebut, Car Free Night ini diharapkan
Bisa menjadi ruang terbuka dan komunikasi baru bagi warga Surabaya.
Selama ini, Pemkot Surabaya telah memiliki dua lokasi Car Free Day yang pelaksanaannya pada
Pagi hari, yaitu Taman Bungkul dan Jalan Tunjungan. Car Free Day itu memang dibutuhkan sama masyarakat.
Jadi kalau misalnya contoh kemarin pada saat awal aja sudah karena sudah 3 tahun.
Nggak Car Free Day, begitu Car Free Day, wah luar biasa itu ramainya. Jadi di Kembang Jepun itu ada.
Beberapa OPD yang di sana karena memang akan dilaksanakan pada malam hari. Malam hari. Tapi
Tentunya yang akan ada kegiatan di sana bukan hanya kendaraan bermotor atau kendaraan.
Bermotor tidak boleh masuk, tetapi sepertinya di protokol tersebut akan ada kegiatan-kegiatan.
Lain yang kemungkinan besar juga ada usaha yang ada di sana. Maksudnya ada.
UMKM yang juga akan berjualan di sana. Agus mengatakan konsep kuliner di Car Free Night.
Kembang Jepun bisa menumbuhkan kegiatan perekonomian secara signifikan. Selain itu,
Warga juga berharap kawasan ini bisa ramai seperti kawasan malam di Tunjungan
Romansa di Jalan Tunjungan. Ardia Putri, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.